Puluhan rumah di dua kecamatan di Kabupaten Bandung porak-poranda diterjang angin puting beliung.
Tiga di antaranya bahkan rusak berat akibat tertimpa pohon tumbang.
Detik-detik terjadinya angin puting beliung yang menerjang kawasan Kabupaten Bandung pada Sabtu sore.
Terekam kamera amatir milik warga.
Tampak sebuah pohon tumbang akibat terjangan angin kencang yang disertai hujan deras selama 45 menit itu.
Dua kecamatan yang terkena dampak angin puting beliung adalah Kecamatan Banjaran dan Kecamatan Cimaung.
Pasca kejadian, warga mulai memperbaiki rumah mereka pada Minggu siang.
Kayak muter, terus teh deras banget gitu. Oh, puting beliung.
Ini pas pohon nimpa rumah, Teteh lagi di mana?
Lagi di bagian Di depan. Di depan pintu.
Ada suara atau gimana?
Enggak, pas lagi di depan pintu saya langsung roboh. Langsung roboh.
Puluhan rumah warga rusak akibat kejadian ini, yang sebagian besar di antaranya merusak bagian atap.
Sementara sebagian rumah yang rusak berat diakibatkan tertimpa pohon tumbang.
Data sementara yaitu rumah yang terdampak dari kejadian kemarin yaitu sekitar 82 rumah di 5 desa yaitu di wilayah Kecamatan Cimaung.
Yang berat ada berapa, Pak?
Yang rusak berat itu ada sekitar 3, Pak. Termasuk yang sekarang di belakang kita ini.
Petugas gabungan dari BPBD,
Dan TNI berjaga di lokasi, membantu warga membersihkan puing-puing yang merusak rumah.
Beruntung tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung.